Penutupan kawasan wisata Bromo sejak 6 September lalu membuat para pelaku wisata kehilangan mata pencarian.
Hotel dan penginapan sepi lantaran tidak ada kunjungan wisatawan sejak objek wisata Bromo ditutup.
Begitu pula dengan penyewaan Jeep Bromo yang kehilangan penghasilan.
Bagaimana cerita dari pelaku wisata Bromo? Sudah bergabung bersama kami pengemudi Jeep wisata Bromo, Aldis.
Selamat malam, Mas Aldi.
Selamat malam, Pak.
Mas, selama kurang lebih satu minggu penutupan ini, apa yang Anda dan juga teman-teman lakukan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari?
Ya, sementara saya dan teman-teman ini banyak ke kebun, Pak.
Kalau di sini banyak kebun, terus ada juga yang ikut ke kuli bangunan, ada juga sebagai tukang ojek gitu di sini.
Pokoknya dapat menghidupi sehari-hari lah.
Oke. Jika kalau dibandingkan saat COVID-19 lalu begitu.
Ya, yang dilakukan Anda dan teman-teman juga sama begitu ketika Bromo ditutup.
Saat itu lagi COVID, juga kembali ke kebun, ada yang pekerjaan lain yang Anda sebutkan tadi begitu ya?
Sama, Pak, sama.
Tapi bedanya kalau untuk COVID kan sudah ada kepastian.
Jadi ditutupnya udah berapa lama jangka waktunya, kemudian dari pemerintah juga ada perhatian seperti bantuan gitu.
Untuk saat ini kan mendadak dan karena bencana alam memang tidak ada suplai dari pemerintah.
Jadi kami harus mencari sendiri sehari-hari.
Baik, dari pemerintah daerah tidak ada bantuan sama sekali, tapi juga mereka tidak menyebutkan kapan ini akan kembali dibuka.
Atau mungkin ada pembatasan sampai batas mana jeep nanti boleh berkunjung sehingga memang wisatawan bisa naik atau menggunakan jasa Anda lagi?
Belum ada sama sekali?
Sampai saat ini masih belum ada pengumuman atau dari Taman Nasional masih belum ada siaran pers, biasanya seperti itu.
Masih menunggu semua titik api ini mungkin padam seluruhnya.
Demi keselamatan semua juga termasuk pengunjung dan juga Anda begitu ya.
Tapi Mas Aldi, ini biasanya per hari Anda bisa melayani berapa kali trip jika normal?
Kalau untuk normalnya itu satu hari itu satu kali trip.
Tapi biasanya untuk di musim libur atau weekend itu bisa dua kali, tiga kali trip.
1 sampai 2 hingga 3 kali.
Kalau lagi rame atau weekend musim liburan begitu ya.
Lantas berapa penghasilan Anda yang hilang selama penutupan seminggu ini?
Ya kalau dihitung penghasilan selama seminggu ini, kalau dihitung perharinya kita dapat setoran itu 200 sampai 350 bisa dikalikan itu, Pak.
Per satu minggu 7 kali udah hilang ya itu penghasilannya.
Berarti cukup banyak juga.
Apakah penghasilan yang hilang tadi bisa.
Kembali ketemu dengan pekerjaan sampingan yang Anda dan teman-teman Anda lakukan?
Kalau untuk pekerjaan sampingan karena kan memang posisinya mendadak.
Jadi tidak bisa untuk sampai ketemu ke penghasilan awal kita.
Cuma ya untuk menghidupi sehari-hari saja.
Untuk bertahan hidup gitu ya.
Mas Aldis, tapi kalau kita lihat kasus ini kan memang dimulai dari ada pasangan yang melakukan foto prawedding di sana.
Dari pantauan
Anda, apakah memang

Foto prawedding di sana.
Atau memang sebenarnya hanya khusus yang
Sudah melewati.
Tahapan perizinan dan yang lainnya.
Ini kan tidak menggunakan izin.
Kalau untuk foto prewedding.
Memang di Bromo itu sering diperuntukkan untuk.

Juga sering mengantar wisatawan yang melakukan prewed. Cuma
Kami.
Wisata di sini sopir jeep itu memang menjalankan prosedurnya. Jadi memang ada simaksi khusus, Pak.
Di Taman Nasional. Jadi dari pihak Taman Nasional sendiri memberlakukan harus seperti apa nantinya, harus seperti.
Apa itu sudah ada. Kalau memang melakukan prosedur dari Taman Nasional seperti Simaksi itu. Oke.
Karena memang sama-sama menjaga agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, termasuk juga.
Peraturan-peraturan begitu ya. Apa saja peraturan bagi wisatawan untuk masuk ke sana supaya tidak
Membahayakan selain memang tidak boleh menyalakan api di Gunung Bromo yang Anda tahu? Selama
Ini memang menjaga kebersihan itu yang pasti, tidak boleh membuang sampah di situ, itu.
Aturan mutlak lah. Selain itu menjaga alam seperti pohon-pohon itu nggak boleh apa ya.
Namanya ngawur lah. Kalau di sini memang kan wilayahnya wilayah Taman Nasional, jadi hutan.
dindung memang kita harus mudah mudahan menghubungi dengan keamanan dan keamanan dan keamanan dan keamanan

Kami, jadi mohon Bapak Ibu dijaga untuk sampahnya, nanti kita kembali atau jangan menyalakan api.
Di rumput yang kering atau kita arahkan ke tempat-tempat memang khusus untuk wisata. Gitu, Pak. Baik, baik.
Mas Aldis, tadi kan Anda juga katakan bahwa sampai saat ini belum ada kepastian kapan kawasan ini.
Akan dibuka kembali untuk wisatawan. Lantas apa yang akan Anda lakukan atau rencana terdekat? Apakah akan terus
Yang tadi Anda sebutkan tadi sampai ada kepastian, atau Anda memilih untuk beralih ganti profesi dulu?
Begitu sampai ada kepastian yang pasti. Yang pasti untuk Bromo ini nantinya bakal dibuka kembali itu.
Pasti, Pak. Jadi kami sementara ini melakukan pekerjaan sampingan. Selain itu kami juga berusaha.
Membantu, kami pelaku wisata ini membantu Taman Nasional dalam proses pemadaman seperti yang
Kemarin sudah kami lakukan dan kemudian besok ini rencananya besok teman-teman pelaku wisata.
Mau sisir lagi ke wilayah Taman Nasional ke Bromo, itu mengecek titik api mana aja yang masih belum.
Padam, kita bersihkan. Kemudian rencananya kita besok relawan semuanya membuat sekat api, Pak. Jadi
Di wilayah wisata yang dikunjungi seperti Bukit Teletabis yang kemarin terbakar itu, kalau tadinya
Itu ada sekat api di situ. Mungkin api tidak bisa melebar ke sampai saat ini ke kayak seperti ini gitu, Pak.
Oke, baik baik. Mas Aldis, ini kan.
Tidak hanya mobil jeep saja yang mengalami kehilangan mata pencarian begitu ya. Begitu pula.
Kabarnya adalah pihak hotel, penginapan, dan sebagainya. Dari informasi yang Anda tahu,
Apakah memang banyak sekali orang yang akhirnya membatalkan penginapan mereka, termasuk juga
Membatalkan booking untuk jeep Anda? Betul, jadi selama Bromo ditutup kemarin itu banyak sekali.
Wisatawan yang melakukan cancel. Bahkan bukan reschedule lagi, kalau reschedule kan sudah ketemu nih tanggalnya.
Ya, tanggal 10 itu rencananya mau naik ke Bromo, cuma reschedule tanggal 15 karena ini tidak ada.
Kepastian, jadi kebanyakan mereka melakukan cancel. Bahkan yang sudah di kami itu ada grup-grup besar.
Seperti grup dari Jakarta itu rencananya pakai 70 unit jeep, itu cancel semuanya, Pak. Oke, memang.
Kerugiannya tidak hanya dirasakan oleh pemerintah dan juga pihak dari Gunung Bromo saja, tapi juga Anda sebagai pelaku usaha merasakan.
Kerugian yang luar biasa. Kita tunggu, apalagi tadi Anda katakan juga bersama-sama dengan pelaku usaha, pelaku wisata lainnya berusaha untuk memadamkan api. Kita harapkan ini tidak kembali terulang begitu. Terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini, pengemudi Jeep dari Wisata Bromo, Aldis. Selamat malam.